Kita beralih ke informasi lainnya.
Nia Ramadhani dan Ardi Bakrie dituntut menjalani rehabilitasi selama 12 bulan.
Jaksa meyakini bahwa Nia dan Ardi ini bersalah terkait kasus penyalahgunaan narkotika.
Sidang tuntutan ini diselenggarakan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada Kamis pagi.
Selain Nia dan Ardi, sopir mereka yakni Zen Vivanto juga dituntut dengan hukuman yang sama.
Yakni rehabilitasi medis dan sosial di RSKO Cibubur selama 12 bulan.
Terkait dengan hal ini, Nia Ramadhani mengaku sedih dan kaget atas tuntutan jaksa.
Rencananya pada sidang pekan depan, Nia dan Ardi akan meminta keringanan majelis hakim terkait masa rehabilitasi mereka.

saya gak tahu atas dasar apa itu

Lagi kami bisa diperlakukan seperti yang lain juga.
Kami bisa mendapatkan keadilan.